Kobaran api membesar dan dengan cepat meluluhlantahkan 30 bangunan di Jalan Edi Raya Setiabudi, Jakarta Selatan pada Minggu pagi.
Banyaknya material mudah terbakar membuat api merambat cepat.
Suku Dinas Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan Jakarta Selatan mengerahkan 22 unit mobil pemadam.
Enggak, ini rumah penduduk kayak kos-kosan gitu. Jadi sedikit area yang terbakarnya, tapi 30 rumah yang di data sementara.
Dalam waktu kurang dari 1 jam, api dapat dipadamkan petugas.
Penyebab kebakaran masih dalam penyelidikan petugas. Tidak ada korban dalam peristiwa ini. Tim Liputan CNN Indonesia.